Sentra penjualan obat dan alat kesehatan Pasar Pramuka Matraman, Jakarta Timur terpantau.
Lebih sepi jika dibandingkan pada masa awal pandemi COVID-19 di pertengahan 2020. Tak terlihat.
Lagi antrean pembeli masker atau alat kesehatan lainnya. Warga yang melakukan jual beli di pasar.
Tersebut juga terpantau banyak yang tidak menggunakan masker. Herman, pemilik salah satu
Kios mengaku belum ada dampak langsung dari aturan pelonggaran penggunaan masker yang.
Dikeluarkan pemerintah. Menurutnya, sebelum ada pelonggaran pemakaian masker, jumlah pembeli dan
Harga masker sudah turun terjadi sejak beberapa bulan lalu. Satu box masker KN95 isi 20 lembar.
Yang pada masa awal bisa dijual dengan harga 1,5 juta hingga 3 juta rupiah, kini hanya dibanderol
Sementara satu box masker N95 dan masker bedah medis isi
Yang dulu sempat mencapai harga Rp300.000 hingga Rp500.000, kini biasa dijual Rp25.000 saja.
Harga tersebut sama seperti masa sebelum pandemi. Saat ini omset per hari yang didapat Herman sebesar
Juta rupiah per hari. Masih sama dengan sebelum aturan baru berlaku. Namun jika dibandingkan pada
Masker kan itu hitungannya kan jajan sehat. Bedanya sama pas waktu COVID apa, Pak? Karena kan waktu
Covid kan orang rumah sakit, mereka kan dari pabrik kebutuhan kan istilahnya nggak mencukupi lah. Mereka.
Lari-lari ke ke mana-mana lah gitu kan. Namun demikian, ada saja warga yang membeli dan mencari.
Masker untuk penggunaan harian. Bagi sebagian warga, menggunakan masker adalah bentuk kenormalan baru.
Iya, udah kebiasaan baru, apa ya? Kalau
Dari saya tuh kayak udah terbiasa pakai masker, jadi kalau misalkan lepas masker malah aneh gitu.
Jadi kalau sekarang lebih suka pakai masker karena udah kebiasaan kan. Jadi ya udah pakai masker aja.
Terus saya juga ke sini juga masker, juga nyari masker bukan buat itu ya, buat jaga-jaga aja.
Ya buat debu aja gitu, buat nyari masker. Kalau menurut saya tetap pakai masker aja, kan saya naik motor nih buat.
Debu aja gitu.
Sebelumnya pada Selasa lalu, Presiden Joko Widodo mengumumkan masyarakat yang beraktivitas di luar
Ruangan dan tanpa kerumunan boleh melepas masker. Masker hanya perlu digunakan saat berada di dalam.
Ruangan atau transportasi publik. Namun penggunaan masker masih disarankan bagi lansia dan orang
Dengan komorbid. Satrio Adi Wicaksono, Indra Setiawan Widodo, Jakarta.